Selain di Kabupaten Sampang, banjir parah juga terjadi di Kabupaten Sidoarjo.
Desa Beringin Bendo yang merupakan salah satu daerah terdampak banjir.
Sudah hampir satu minggu ini banjir tak kunjung surut.
Sejak Minggu malam hingga Rabu ini.
Di kawasan Desa Beringin Bendo, Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Terendam oleh banjir.
Ketinggian air sekitar 40 hingga 50 cm.
Tepat di lutut orang dewasa.
Dan karena kawasan ini memang berada di kawasan yang cekung.
Sehingga dari tahun ke tahun kawasan ini pasti akan terendam banjir.
Dampaknya, perekonomian warga yang ada di kawasan ini juga terhenti.
Dan masyarakat pun juga tidak bisa melakukan aktivitasnya seperti biasa.
Dampak yang lain juga terasa.
Di kawasan arus lalu lintas di Jalan Raya Trosobo menuju Bypass Krian.
Terjadi kemacetan yang sangat panjang hingga berkilo-kilometer.
Anak yang tinggal di sini juga tidak bisa berangkat sekolah.
Karena pihak sekolah terpaksa harus menutup sekolah mereka.
Karena juga terendam banjir.
Dan pada hari Senin,
Gus Ipul juga datang untuk memberikan bantuan berupa sembako.
Namun, hingga hari ini,
Gus Ipul juga belum mengirimkan bantuan apa pun.
Kepada masyarakat di Desa Beringin Bendo.
Di Kecamatan Taman, Jawa Timur ini.